Akibat hujan deras yang mengguyur Jakarta pada Rabu siang mengakibatkan plafon kantin gedung Smesco di Jalan Gatot Subroto, Jakarta Selatan ambruk.
Selain itu, sebuah pohon besar di kawasan Mampang, Jakarta Selatan juga roboh.
Sebuah pohon berjenis angsana yang berada di Jalan Kapten Tendean, Mampang, Jakarta Selatan tumbang usai diguyur hujan deras disertai angin kencang deras pada Rabu siang.
Akibatnya Jalan Gatot Subroto menuju kawasan Kapten Tendean tak bisa dilalui kendaraan karena badan jalan tertutup oleh batang pohon.
Batang pohon yang tumbang juga mengenai kabel listrik yang berada tepat di bawahnya.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut.
Tak berapa lama petugas penanganan prasarana dan sarana umum PPSU langsung memotong pohon.
Hujan deras juga menyebabkan puluhan kendaraan bermotor mogok akibat mesinnya terendam air.
Mereka terpaksa mendorong kendaraannya.
Bahkan seorang pengendara motor terperosok ke dalam drainase sedalam 1 meter yang berada di pinggir jalan dan tertutup genangan air.
Menurut warga, kawasan Jalan Bangun Nusa ini merupakan kawasan langganan banjir jika hujan deras mengguyur.
Selain Jalan Bangun Nusa, Jalan Raya Daan Mogot dari arah Cengkareng menuju Grogol juga tergenang air hujan setinggi 30 cm.
Dan mengakibatkan kemacetan panjang di jalan tersebut.
Sementara plafon kantin gedung Smesco Jakarta Selatan juga ambruk.
Usai hujan deras disertai angin kencang mengguyur kawasan Jakarta Selatan sejak Rabu siang hingga sore.
Peristiwa ini terjadi saat orang-orang tengah menghabiskan waktu makan siang.
Tak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Akibat runtuhan plafon ini diketahui pihak pengelola dan keamanan Smesco langsung menutup area kantin.
Hujan deras juga melanda Bogor, Jawa Barat.
Sebuah atap tenda barisan relawan Jokowi Ma'ruf Amin roboh serta bocor diterpa angin kencang disertai hujan deras.
Saat persiapan deklarasi relawan di area parkir.
Ribuan relawan yang tengah hadir langsung berhamburan hingga membuat acara tersebut terhenti sementara.